Kalau yang ini parade deretan bonsai yang digelar di lapangan Desa Kesamben Kulon, Kecamatan Wringinanom, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Karya para pecinta bonsai dari berbagai daerah di Indonesia ini hadir untuk meramaikan festival tanaman hias tropis tingkat nasional.
Ada bonsai jenis bougainville, kamboja, dan berbagai jenis bunga sansevieria.
Bupati Gresik menyebut tiga wilayah di Kabupaten Gresik menjadi potensi besar penghasil tanaman hias tropis.
Tiga kecamatan, Girirejo, Kedamean, dan Wringinanom mempunyai lokus sentral tanaman hias tropis.
Kami berusaha pohon-pohon di sentral tanaman hias di Kabupaten Gresik, tiga kecamatan tersebut bisa berkontribusi ditanam di IKN.
Festival tanaman hias tropis ini akan berlangsung hingga Minggu. Tim Liputan.